Kita cari Gusti Ratu Subang Larang.
Apa yang dilakukan oleh dua orang itu?
Aku harus menghadang mereka.
Nimas, silakan duduk.
Biar kau obati luka dalammu.
Setelah itu kau boleh pergi.
Kau membiarkanku pergi.
Bukankah itu berarti kau telah mengkhianati tugasmu?
Kau pasti memiliki alasan.
Untuk melakukan semua ini.
Apa aku boleh tahu?
Kenapa kau merampok?
Aku hanya merasa kasihan kepada rakyat yang kesusahan.
Banyak sekali rakyat Sukamana yang mati kelaparan.
Tidak melakukan apa-apa.
Ayah.
Anda dan semua pembesar istana.
Malah bertindak kejam dan semena-mena.
Mereka sudah buta mata dan hatinya.
Karena dipenuhi dengan keserakahan mereka.
Bukankah kau sendiri adalah keluarga istana?
Kita adalah keluarga istana.
Kau adalah saudaraku.
Kita adalah putra putri Prabu Marta Singa.
Kau benar, Raden.
Tapi kalau ayahanda salah.
Apa kau tetap akan mendukungnya?
Aku baru mengenalmu, Raden.
Tapi aku bisa tahu.
Kau pasti adalah orang baik.
Kau tidak mungkin mendukung kejahatan istana.
Entahlah, Nimas.
Banyak ingatanku yang hilang.
Bahkan aku tidak tahu siapa diriku sebenarnya.
Tapi sebatas yang aku tahu.
Ayahanda Prabu Marta Singa.
Adalah raja yang bijaksana.
Tidak seperti yang dikatakan oleh Nimas.
Aku mengerti, Raden.
Kau akan tahu dan bisa menilai sendiri.
Mana yang benar dan mana yang tidak.
Baiklah kalau begitu.
Silahkan Nimas kembali ke istana.
Sebelum prajurit-prajurit tahu.
Kalau Nimas telah merampok.
Untuk mencelakai ibundaku.
Kita tidak boleh melukai gadis itu.

Kurang ajar. Berani sekali kau melukai muridku. Kurang ajar. Siapa kau?